Kayaknya kita nggak akan mungkin bersama, A.
Kayaknya teh kita nggak bisa bersama.
Dede cantik jangan ngomong kayak gitu.
Dede cantik gak perlu ragu.
Sobri teh ke mana lagi?
Jangan kasih Dede nemuin Sobri kalau dia datang.
Saya nggak kasih.
Mestinya kamu tegas melarang Sobri.
Saya sudah melarang Sobri dengan tegas.
Saya tahu kamu membiarkan Sobri mendekati Dedeh.
Karena kamu masih cinta sama
Saya udah gak cinta lagi sama kamu, Kemet.
Nggak usah dikejar-kejar.
Orang udah tua masih dikejar-kejar.
Sakit hati saya tidak akan hilang sampai kapan pun, Kemet.
Jadi gimana, A?
untuk menangani ada yang melepaskannya
jadi gimana ak
Bapak sama emak ngapain di sini?
Dede juga nggak tahu, A.
Giliran ada bu guru belanja cepet.
Terlambat, bu guru udah pulang.
Aceng buru-buru karena mau masak, Mak.
Bukan karena bu guru.
Emak selalu berpikiran buruk terus sama Aceng.
Pikiran baik emak buat kamu udah habis, Ceng.
Sakit hati saya tidak akan hilang sampai kapan pun, Kemet.
Sakit hati saya masih membekas.
Dulu, setiap hari saya selalu mencuri-curi waktu untuk bertemu kamu.
Di danau ini.
Kita duduk di kursi ini.
Tapi kamu mengkhianati saya.
Ternyata emak sama bapak juga pacaran di sini.
Saya tidak pernah berkhianat.
Motor.
Kamu selingkuh.
Dengan perempuan yang dari Cimacan itu.
Tepat 2 hari sebelum kita menikah.
Saya tidak pernah berselingkuh, Her.
Kamu ketangkap warga.
kamu ketangkap warga
Berduaan, Kemi.
dan berduaan kemi
kamu ketangkap warga
Nah.
apanya yang fitnah
Mau pamit.
Untuk apa kamu pamit-pamit dengan bekas pacar kamu itu?
Saya nggak sengaja pamit.
Datang ke rumah teman saya.
Ternyata di situ ada supir.
Kita hanya ngobrol sebentar.
Nggak usah sebut-sebut nama itu.
Kamu bisa mengarang seribu alasan. Saya datang ke sini bukan mau ngobrolin masa lalu kita, kayak.
Tapi saya mau melarang cucu saya menikah dengan anak kamu. Saya teh Cukup. Saya nggak mau anak kamu menikah.
Deketin cucu saya lagi. Titik.

Thank you.

Kayaknya kita nggak akan mungkin bersama.
Kayaknya teh kita nggak bisa bersama.
Dede cantik jangan ngomong kayak gitu.
Dede cantik gak perlu ragu.